Indonesia dianggap sebagai salah satu negara dengan tingkat literasi yang rendah.
Hari Buku Nasional yang jatuh 17 Mei ini dapat menjadi momentum berbagai pihak untuk mengevaluasi langkah-langkah dalam meningkatkan kebiasaan membaca masyarakat.
Literasi umumnya dipahami sebagai kemampuan kognitif untuk membaca dan menulis.
Namun jika dijabarkan, literasi juga berarti kemampuan seseorang memahami istilah, huruf, angka, dan simbol yang dilihatnya.
Dibandingkan negara-negara lain di dunia, tingkat literasi masyarakat Indonesia bisa dikatakan sangat rendah.
Persoalan aritmatika ringkas. Rendahnya literasi menjadi dasar permasalahan yang berdampak luas.
Literasi berkontribusi terhadap rendahnya produktivitas bangsa hingga menyumbang angka pengangguran dan kesenjangan sosial.
Pemerintah Indonesia lewat Kemendikbud sebenarnya telah meningkatkan anggaran pendidikan untuk anak usia 7 hingga 18 tahun.
Peningkatan anggaran nyatanya belum menjadi jalan keluar masalah rendahnya daya literasi masyarakat Indonesia.
Ini. Indonesia perlu melihat ke Singapura, Jepang, bahkan Inggris dalam meningkatkan kebiasaan membaca masyarakatnya.
Di negara-negara ini kebiasaan membaca dimasukkan dalam kurikulum sekolah. Juga mudahnya ketersediaan fasilitas membaca di ruang publik.
Indonesia masuk dalam posisi 61 negara dengan tingkat literasi terendah berdasarkan survei UNESCO.
Lalu apa upaya yang bisa dilakukan untuk meningkatkan minat anak bangsa dalam membaca dan menulis, terutama di tengah pesatnya perkembangan informasi dan ilmu pengetahuan?
Bertepatan dengan Hari Buku Nasional Indonesia Darurat Literasi, akan kami bahas dalam Newsroom Talks.
Sudah bergabung bersama kami Kepala Badan Pengembangan Bahasa dan Perbukuan Kemendikbud RI, Prof. Dadang Sunendar. Selamat sore, Prof.
Dan juga sudah ada penulis yang mungkin Anda juga sudah membaca sekian banyak tulisannya dan juga novelnya, sudah ada Bu Asma Nadia. Selamat sore, Bu Asma. Selamat sore, Mbak.
Hari Buku Nasional, kita sudah melihat di sini ini buku karya yang sudah berapa banyak total?
Ada 56 buku yang sudah ditulis, sekitar 10 yang sudah difilmkan. 56 buku.
Baik, sebelum kita berbicara lebih lanjut mengenai proses menulis, bagaimana minatnya, kita bertanya dulu bagaimana saat ini, Prof.
Posisi Indonesia disebutkan dalam 61 negara yang disurvei.
Masuk dalam posisi dengan literasi terendah.
Perkembangannya seperti apa saat ini, Prof?
Ya baik, terima kasih dan selamat sore untuk seluruh pemirsa.
Yang pertama, ketika melihat judul itu, saya melihat ini agak sedikit berlebihan juga sebetulnya.
Karena memang kita melihat di satu sisi, di salah satu hasil survei internasional bahwa posisi literasi kita cukup rendah gitu.
Tapi itu kan hanya satu lembaga survei.
Kita harus melihat, membandingkan juga dengan lembaga survei lainnya, baik itu dari luar negeri maupun di dalam negeri.
Saya ingin memberi contoh misalnya begini.
Tahun lalu kami ketika itu masih Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa yang sekarang menjadi Badan Pengembangan Bahasa dan Perbukuan.
Kami mengadakan survei di 34 provinsi terhadap 6.500 siswa.
Sekitar 300 sekolah.
Dengan ratusan kepala sekolah dibantu oleh teman teman dari Balitbang.
Sekolahnya kelas 10.
Itu kurang lebih setara visa ya.
Ketika kita tes kemampuan literasi mereka, rupanya itu rentang bisa kan tadi yang dimunculkan di sana.
Rentang pisah itu dari 200 sampai 800 ya.
Ternyata anak-anak kita itu rata-rata kemampuannya sekitar 489 dari 800.
Ini salah satu hasil kajian.
Di antara kajian-kajian yang lainnya.
Dengan kata lain saya ingin katakan sebetulnya tidak jelek-jelek amat gitu.
Jadi bagaimanapun juga kita harus terus merawat optimisme bahwa masyarakat Indonesia itu masyarakat yang gemar membaca.
Nah, contohnya ini, Mbak Asma Nadia dengan bukunya yang hebat-hebat dan semuanya menjadi terjual dengan bestseller ya di masyarakat.
Ini membuktikan bahwa masyarakat itu memiliki minat baca yang bagus.
Dan insya Allah ketika minat baca masyarakat bagus, kemampuan membacanya juga bagus.
Jadi saya masih melihat ada optimisme.
Posisinya memang kita berbicara untuk tingkat Asia sendiri, memang saat ini posisi Indonesia tidak cukup baik untuk ini.
Nah, ini kan rentangannya begini.
Kalau kita mengukur rentangannya itu ukurannya PISA tadi.
Tadi yang digambarkan dalam apa.
memang posisi kita di tiga ratus sembilan puluh tujuh
Hanya naik satu angka dari 2 tahun sebelumnya.
Dibandingkan kenaikan untuk literasi sains dan membaca yang sains dan matematika memang yang membaca itu baru 300.
Nah, untuk negara-negara yang maju memang tingkatannya di atas.
Nah, tapi sekali lagi ini adalah salah satu lembaga survei.
Karena kalau kita melihat bahwa semuanya.
Gelap ya gelap lah semuanya.
Nah, saya ingin mengatakan begini.
Kalau kita cek di toko-toko buku.
Kita cek di Perpustakaan Nasional.
Dan kemudian kita cek juga masa antrian masyarakat yang menunggu buku-buku baru di Perpustakaan Nasional itu luar biasa.
Jadi saya kok masih melihat ini apa benar atau tidak.
Nah, kami juga bekerja sama dengan banyak sekali TBM.
BBM ya.
Banyak sekali pegiat-pegiat literasi di seluruh tanah air.
Mereka mengatakan hal yang sama.
Ini bukan pada hanya persoalan minat bacanya.
Ini mungkin pada persoalan akses buku.
Ini mungkin ada persoalan budaya dan segala macam.
Oke, sebelum kita masuk ke situ.
Saya ke Bu Asma dulu.
Kita harus menumbuhkan jiwa optimisme begitu.
Bahwa minat baca masyarakat kita cukup tinggi.
Pengalaman Ibu sendiri sebagai seorang penulis bagaimana, Bu?
Respon dari pembaca Anda?
Alhamdulillah sejauh ini buku-buku Asma Nadia cetak ulang.
Yang terbaru Cinta Dalam 99 Namamu, ada Bidadari untuk Dewa.
Itu bahkan pre-ordernya terjual lebih dari 13.000 kopi gitu dalam seminggu.
Tapi secara jujur memang kita kalau melihat survei misalnya kayak dari program International Students Assessment.
PISA mereka dari 70 negara, Indonesia urutan ke-6.
Gitu. Atau misalnya dari survei UNESCO itu menunjukkan bahwa dari 1.000 orang Indonesia.
Itu hanya satu yang minat membaca.
Yang suka membaca gitu.
Dan ketersediaan buku kita.
Tapi saya juga setuju sama Prof ya.
Bahwa ini terkait akses, ketersediaan buku gitu.
Kenapa misalnya di Indonesia ketersediaan buku itu perbandingannya adalah satu buku untuk 15.000 jiwa.
Sementara idealnya itu dua buku untuk satu orang.
Jadi terkait ini Asma dengan teman-teman kita mencoba.
Oke lah, ini saya pikir dibilang darurat internasional ini supaya kita semangat ya Prof ya.
Supaya kita literasi Heeh. Lebih aware.
Artinya ini orang tua bisa berperan gitu ya.
Membudayakan hadiah buku misalnya ketika anak-anak ulang tahun.
Ketika mereka misalnya meraih, wah diterima di PTN, diterima di SMA favorit gitu ya.
Kasih hadiah lah, ini uang tapi silahkan beli buku.
Ya, yang buku-buku yang baik misalnya.
Kemudian saya dengan teman-teman relawan kita punya mimpi 1.000 perpustakaan duafa.
Dan saat ini ada 260 rumah baca Asma Nadia di tanah air.
Saya baru bertemu dengan relawan dari Maluku gitu.
Dan itu memang Indonesia dengan kita negeri maritim, pulau-pulau ya.
Lebih dari 17.000 pulau gitu.
Dan memang akses baca juga susah gitu.
Jadi mudah-mudahan ini teman-teman yang menonton juga gitu ya.
Bisa mensupport ya seperti Rumah Baca Asma Nadia atau taman baca yang lain gitu.
Oke, kan program serupa juga sudah semakin ditingkatkan oleh pemerintah ya, Prof.
Gerakan Literasi Nasional 2016 sudah dicanangkan.
Kemudian juga ada pengiriman buku gratis setiap tanggal 17 kalau saya tidak salah.
Masih berjalan.
Masih berjalan begitu.
Bagaimana kemudian memastikan akses untuk mendapatkan buku ini bisa secara merata diterima oleh anak-anak Indonesia?
Ya memang kalau kita bicara jumlah anak yang sedang sekolah saja.
Dari SD, SMP, SMA atau yang sederajat, kita berbicara tentang sekitar 52 juta siswa.
Artinya luar biasa jumlah itu.
Dan memang pemerintah berusaha terus-terusan untuk memenuhi kebutuhan itu.
Meskipun memang pemerataannya itu tidak mudah dilakukan karena ada zona zona yang memang zona yang mudah sampai zona yang sangat jauh ya.
Namun yang kedua, selain buku-buku cetak yang memang disebar kepada siswa.
Kita juga pada era seperti sekarang ini terus terusan kita mengirim bahan bahan ajar termasuk buku buku pendukung pengayaan literasi.
Misalnya melalui daring ya.
Jadi melalui media daring ini sekarang lebih mudah lagi.
Jadi anak-anak di mana pun juga asal memiliki sinyal yang cukup di wilayahnya, mereka bisa mengakses ribuan buku.
Ribuan buku dari Kemendikbud.
Tadi pagi saya ada acara dengan teman-teman Perpusnas dan IKAPI.
Karena hari ini kan Hari Buku Nasional itu termasuk juga hari lahir Perpustakaan Nasional dan IKAPI.
Dalam rangka itu.
Di Perpusnas mengatakan bahwa sekarang ada sekitar 400 ribu judul buku yang bisa diakses secara gratis, secara daring.
Itu oleh anak anak sekolah maupun masyarakat luas.
Jadi artinya akses untuk buku sebetulnya sudah mulai bisa dipenuhi.
Hanya masih terbatas untuk versi cetak.
Tapi untuk versi daringnya sekarang sebaliknya.
linknya mungkin bisa disebutkan juga ya prof
linknya mungkin bisa disebutkan juga
iya tentu saja

Alamat, segala alamat laman.

Dan kalau kita klik Perpustakaan Nasional atau Rumah Belajar Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Atau Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa yang lama atau Badan Bahasa dan Perbukuan itu langsung keluar.
Dan data-data itu.
Apakah kemudian ini artinya pemerintah akan mengarahkan ke literasi digital?
Apakah seperti itu nanti ya, Prof?
Kita akan membahas itu lebih lanjut.
Kita jeda, kami akan kembali sesaat lagi di CNN Indonesia.
Newsroom.
Hari Buku Nasional tentu selalu dikaitkan dengan minat baca Indonesia yang tergolong rendah.
Buku adalah jendela dunia.
Dengan membaca buku, kita dapat melawan kedangkalan pikiran dan menolak sekedar hanyut pada pendapat kebanyakan orang.
Sebab itu budaya membaca buku harus dipupuk sejak berusia muda.
Namun tingkat literasi nasional tercatat menduduki nomor 106 dari 197 negara.
Menurut data dari The World Atlas.
Belum lagi studi yang dirilis Central Connecticut State University, minat baca negara Indonesia berada di urutan 62 dari 65 negara.
Survei ini memang membuat kita terhenyak.
Apalagi melihat skor minat baca negara tetangga seperti Malaysia dan Singapura yang jauh berada di atas Indonesia.
Namun, kepada detik.com,
Pustaka Bergerak menyatakan minat baca masyarakat Indonesia sebenarnya tinggi.
Hanya saja, akses terhadap buku yang cukup sulit.
Fakta ini jelas memberi angin segar.
Bahwa data rendahnya minat baca nasional bukan ancaman nyata.
Tetapi minimnya ketersediaan buku bacaan yang harus ditingkatkan di Indonesia.
Selain itu, di era digital ini tentu tidak hanya infrastruktur tempat baca fisik yang harus diprioritaskan.
Tetapi juga kemudahan akses bagi masyarakat terutama milenial terhadap literasi digital.
Kan CNN Indonesia Newsroom.
Tadi di informasi berita tadi, Pak,
Kemudian jika berbicara mengenai literasi digital.
Apakah kemudian infrastruktur di Indonesia ini sudah bisa mendukung?
Ya, kita memang tidak bisa menghindari perkembangan teknologi sekarang ini.
Artinya memang kita harus sudah bersama sama memasuki itu.
Termasuk untuk pemanfaatan bahan bahan digital ini.
Jadi saya pikir sekarang hampir semua kementerian lembaga.
Terutama Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, kami pun sama.
Kami menyiapkan berbagai bahan-bahan yang sudah didigitalisasi.
Seperti saya sampaikan tadi, misalnya dari kantor kami saja.
Dari Badan Pengembangan Bahasa dan Perbukuan.
2 tahun terakhir ini kami mengeluarkan 546 buku.
Dan itu sudah layak diberikan kepada masyarakat karena sudah melalui penilaian Puskurbuk waktu itu.
Nah, ke 546 buku itu dibarengi juga dengan apa?
Jadi itu diserahkan kepada masyarakat sekali lagi ya untuk mempermudah akses masyarakat.
Nah, apakah nanti ke depan media digital ini akan menjadi sepenuhnya digunakan di kelas?
Mungkin tidak bisa sepenuhnya.
Karena kita punya faktor guru yang memang tidak tergantikan itu ya.
Tapi sebagai media pendukung utama itu tentu saja bisa dilakukan.
Oke, Bu Asma melihat bagaimana nih prospek untuk literasi digital ini?
Kalau menurut saya ke depannya bagaimanapun harus disiapkan.
Jadi terlepas dari bahwa kita punya masalah infrastruktur dan lain-lain.
Kita itu ada tetap lebih baik.
Sehingga teman-teman yang ada di daerah yang memang punya akses.
Bisa melihat ya, bisa membaca lewat daring ya, bisa membaca lewat online.
Dan kalau menurut saya sekarang yang saya suka sedih itu adalah karena di satu sisi.
Untuk buku buku cetak itu displaynya makin sedikit gitu.
Ruangnya makin sedikit, makin sedikit, makin ramping gitu di toko buku.
Jadi lebih banyak misalnya stationery dan lain-lain.
Jadi ini PR juga gitu ya buat para orang tua.
Saya pikir apakah karena anak tidak cukup melihat orang tua mereka membaca gitu.
Harusnya ada waktu misalnya 15 menit atau setengah jam di setiap rumah.
Orang tua, anak-anak nggak megang gawai gitu ya.
Handphone dan lain-lain dipinggirkan, tapi mereka benar-benar membaca gitu.
Harusnya punya itu.
Nah, kalau Anda melihat sendiri karena memang tadi teknologi tidak bisa dipisahkan begitu.
Dari perkembangan zaman kita.
Bagaimana kemudian gadget itu bisa memegang peran tidak hanya untuk game saja.
Tapi juga untuk dimanfaatkan untuk membaca.
ya ujung ujungnya untuk literasi
Ujung-ujungnya minat bacanya harus ditambah gitu kan.
Jadi kalau minat bacanya ditambah, anak-anak kita akan mencari gitu.
Kalau nggak tersedia yang cetaknya, mereka akan mencari yang versi digital booknya gitu.
Jadi memang persoalan minat baca ini saya pikir harus dimulai dari keluarga.
Harus dimulai dari sekolah ya.
Jangan sampai sekolah-sekolah di luar negeri itu mereka punya puluhan target buku gitu.
Dimulai ada kelas yang bahkan memulai itu mereka sudah membaca selama 10 menit itu mereka membaca buku.
Jadi selama 2 semester misalnya itu mereka sudah sekian puluh buku yang sudah dibaca bersama selesai gitu.
Nah, ini harus dibudayakan gitu loh.
Jadi guru harus berperan, orang tua harus berperan, kemudian ya kalau saya mungkin sebagai penulis ya dengan teman-teman di TBM ya kita mencoba ini.
Tapi kemarin saya baru rapat dengan teman-teman dari BSNP juga ya Pak ya, dari Kemdikbud ya.
Kita mencoba melihat apakah yang tidak menarik misalnya.
Terutama untuk membaca sastra.
Sehingga kita sedang menyusun juga sekitar 100 sampai 200 judul buku ya, termasuk mengakomodir ya teman-teman sastrawan muda.
Penulis-penulis muda yang kira-kira mungkin bisa memancing minat anak-anak remaja atau anak dari sekolah dasar sampai mereka SMA gitu ya untuk membaca lebih banyak karya sastra.
Oke, langkah yang Anda lakukan mendapatkan dukungan tidak dari pemerintah sejauh ini atau lebih independen maju sendiri?
Kalau kebetulan saya sama kakak lumayan sering sih dilibatkan dengan proyek-proyek.

Keras ya dari teman-teman pendidikan dan kebudayaan.
Tapi kalau untuk rumah baca jujur masih sendiri.
Dan dulu Mbak, kalau ada yang bilang, kok Mbak Asma Nadia masih sih nerbitin buku, terus sekarang jualan tas, jualan ini segala macam gitu ya di toko asmanadia.com.
Saya bilang kalau dulu saya merem nih, ada proposal permintaan rumah baca, satu dua saya merem.
Sekarang kita punya 300 proposal, Mbak.
Dan saya ingin setiap rumah baca gitu ya, setiap perpustakaan Duafa kami atau @rbasmanadia di Instagram itu punya tidak hanya koleksi buku.
Yang memadai gitu ya.
Tapi kita juga pengen ada komputer di sana gitu.
Supaya anak-anak kita makin melek dunia lah istilahnya.
Makin melek literasi, apakah melalui nanti juga lewat buku-buku e-book ya dan buku-buku cetak.
Baik, untuk penjualan sendiri Mbak, kita melihat bagaimana kemudian tadi Anda mengatakan space untuk penjualan buku sudah mulai berkurang di sejumlah toko buku.
Penjualan novel meningkat terus setiap tahun?
Penjualan, saya nggak tahu penulis lain, tapi alhamdulillah Asma Nadia masih bagus ya buku-bukunya gitu.
Karena kita memang punya fanbase yang lumayan baik juga ya teman-teman Asmanadians.
Gitu. Tapi yang saya dan teman-teman penerbit Asmanadia lakukan juga adalah, dan saya kira dilakukan juga oleh teman-teman penerbit seperti Republika, ya, Mizan dan lain-lain.
Mereka juga mencoba mengisi marketplace.
Nah, cuma ini kendala lain nih, Mbak, gitu.
Karena buat teman-teman penerbit ini berusaha mereka bisa bertahan gitu ya.
Ini ada gempuran buku.
Buku bajakan. Gitu ya.
Yang buku-buku kita jual 50.000 karena kita pajak satu buku itu saya sempat ngobrol dengan Pak Efri dari IKAPPI Jakarta ya Pak ya.
Itu pajak satu buku itu ada sekitar 30 macam pajak.
Jadi kita nggak bisa menghindari harga buku mau nggak mau nggak bisa di set murah gitu ya.
Nah, tapi tiba-tiba ada di marketplace dan sekarang bukan cuma di marketplace aja, tapi yang perorangan aja di Instagram mereka jual buku-buku bajakan yang harganya bisa cuma 20.000, 15.
Jadi kesadaran juga untuk teman-teman, juga untuk orang tua ya, terutama ini Ramadan ya, lebih baik kita memilih buku halal.
Sehingga penerbit kita juga bisa bertahan gitu ya dan terus menghadirkan buku-buku yang baik.
Baik, saya bertanya penjualan Pak, karena tampaknya memang minat tadi ketika jeda kita berbicara ketika pameran buku dari luar negeri, buku asing, peminatnya luar biasa dibandingkan book fair jika hanya buku-buku dalam negeri saja.
Apakah kemasannya yang kurang atau apa Anda melihatnya?
Pengetahuan saya begini.
Jadi peningkatan buku di tanah air itu sebetulnya luar biasa. Ya.
Kalau kita melihat data ya, dari beberapa data dari toko buku, dari teman-teman Komite Buku Nasional yang bermitra dengan Kemendikbud, lebih dari 50 ribu judul buku baru ada di tanah air. Dan itu paling tinggi di Asia Tenggara.
Asia Tenggara. Naik terus, angkanya memang berubah-ubah, tapi tahun 2018 lebih dari 50 ribu dan itu paling tinggi di Asia Tenggara.
Apabila kita melihat jumlah penduduk kita yang sepertiga dari populasi ASEAN ini sesuatu yang wajar.
Tapi itu masih kurang sebetulnya.
Nah, tentang kecenderungan buku-buku yang populer seperti yang disampaikan Mbak Asma Nadia tadi, memang buku-buku fiksi, novel dan lain-lain masih bagus.
Tapi buku-buku anak, buku agama, kalau saya lihat catatan itu memang mereka masih teratas gitu ya.
Kalau kita bandingkan dengan data-data yang saya peroleh misalnya dari beberapa pameran internasional yang di mana di sana kita memperkenalkan buku-buku Indonesia juga, justru orang asing itu paling senang dengan buku-buku anak Indonesia itu ya.
Karena memang kemasan-kemasannya, sampul dan segala macamnya menurut mereka menarik.
Sebaliknya di tanah air justru banyak anak anak Indonesia malah menyukai buku buku.
Bacaan dari luar.
Ya sebutlah misalnya dari manga dari Jepang, kemudian yang dari Korea dan seterusnya.
Nah, ini memang menjadi catatan kita bersama ya, bagaimana kita membumikan rasa Indonesia kepada anak-anak Indonesia ya.
Bukan berarti tidak boleh yang lain, tentu saja boleh.
Tapi anak anak kita memang harus banyak diperkenalkan pada hal hal yang memang mereka tinggali ya di Indonesia ini lah.
Bagaimana kemudian bisa membantu itu?
Membumikan tradisi sendiri kepada anak anak kita dan meningkatkan minat baca mereka sebagai penutup, Bu.
Minat baca, budaya baca pada anak, ini khususnya pemirsa yang masih punya anak kecil ya.
Budaya baca pada anak harus tumbuh lebih dahulu sebelum budaya menonton hadir.
Yang sulit kita hindari adalah ketika budaya baca tidak terbangun karena mereka tidak pernah melihat orang tuanya memegang buku.
Karena buku tidak dijadikan tradisi, karena pembahasan buku, obrolan seputar buku itu tidak hadir gitu ya di meja makan.
Jadi kalau buat para orang tua saya biasanya menaruh buku, Mbak, di semua ruangan.
Terutama ruangan yang sering dihadiri, kita ngumpul bareng-bareng gitu.
Jadi di ruang tamu ada.
Jadi kadang-kadang mereka tidak mau baca karena memang tidak di-display, tidak terlihat gitu.
Sampai di kamar mandi itu saya bikin akrilik khusus untuk naruh buku.
Dan akibatnya itu anak saya umur 9 tahun, 10 tahun waktu itu bisa membaca buku tentang biografi veteran perang Vietnam dan sebagainya gitu.
Karena terus menerus gitu.
Dan ternyata terbukti bahwa dalam satu tahun, dalam seumur hidupnya.
Rata-rata manusia menghabiskan 2 tahun di kamar mandi.
Jadi ini mungkin bisa dimanfaatkan.
Kemudian tadi ya lembaga lembaga bacaan yang lain.
Dan buat pemirsa mungkin yang di daerah bisa mengakses di website Pos Indonesia.
Itu ada alamat 257 perpustakaan duafa di tanah air. Gitu.
Atau bisa melihat di @Instagram RB Asmanadia.
Sehingga bisa menghadiri ya, bisa datang yang tidak punya uang mungkin untuk membeli buku bisa ke sana gitu.
Baik, Bu Asma, terima kasih. Terima kasih sekali lagi tipsnya.
Dan berbagi sharing begitu informasi bersama kami.
Prof, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom di Hari Buku Nasional.
Kita harapkan memang minat tingkat baca anak-anak Indonesia bisa terus meningkat dengan lebih baik.
Dan jangan ke mana-mana, CNN Indonesia Newsroom akan kembali setelah jeda.